Polisi kembali memeriksa ulang 8 pelaku kasus pembunuhan Eki dan Vina yang sudah mendapat vonis pidana.
Apakah dari pemeriksaan ulang ini polisi bisa mengidentifikasi tiga pelaku yang kini buron?
Karena perlu dipahami, 8 tahun lalu 8 pelaku ini sempat mencabut BAP.
Kami akan diskusikan bersama dengan para narasumber.
Kami masih menantikan Direskrimum Polda Jawa Barat Kombes Surawan untuk bergabung bersama kami.
Namun sudah hadir untuk saat ini Kepala Desa Banjarwangun Sulaiman dan Kriminolog Universitas Indonesia Adrianus Meliala.
Baik, terima kasih sebelumnya sudah bergabung bersama kami.
Pak Kades, sejauh ini karena ini kasus kembali mencuat begitu,
Posisi dari pemerintahan desa untuk membantu pengusutan kasus ini bagaimana kemudian?
Rilis dari Polda Jawa Barat bahwa ada warga kami DPO itu terlibat dengan pembunuhan.
Kami bergerak dengan RT RW melalui WhatsApp, melalui ada grup RT RW di kami.
Kebetulan kami juga di RW ini banyak 46 RW, RT dan RW.
Dan kami selalu koordinasi dengan pihak kepolisian dan terutama di Babinkam dan Babinsa yang ada di Banjarwangunan.
Tiga DPO ini memang warga desa sana atau gimana sebetulnya, Pak?
Sebenarnya ini nggak sampai dengan detik ini nggak ada nama itu.
Sama saya sampai telusurin dari data kami di desa juga nggak terdaftar juga.
Dan di kecamatan juga kemarin juga sempat dicari juga belum ketemu juga, belum ada.
Sampai kami dengar informasi bahwa ada puluhan nama yang sudah
Ditelusuri pemerintahan desa soal dari DPO yang sudah dipublikasikan begitu oleh polisi.
Itu kami dari data kami sesuai dengan Andi, itu nama Andi dan Dhani.
Kalau di saya Adi, Andi, dan Dhani, saya sudah cross check dengan nama-nama itu langsung ke alamat-alamat yang setempatnya.
Sesuai dengan umur itu, tapi kenyataannya nggak ada juga.
Nama-nama yang ditujukan sebagai DPO.
Prof. Adrian, dengan upaya polisi mencoba memeriksa ulang, kemudian ada posisi pemerintah desa ikut mencari nama-nama itu.
Dan ternyata tidak membuahkan hasil untuk posisinya sekarang.
Anda menangkap bahwa untuk mengejar 3 DPO ini akan sulit pencariannya?
Ya, yang pasti adalah bahwa semua informasi itu perlu di refresh ya, disegarkan kembali.
Untuk itu maka perlu ada pemeriksaan ulang.
Demikian juga pencarian informasi baru, mengingat ada jeda 8 tahun ya.
Kalaupun ada informasi baru, jangan lupa juga bahwa informasi tersebut pasti sudah terdistorsi oleh waktu.
Ada konteks makin dilupakan, makin tidak akurat, makin berkurang dari sisi volume.
Nah, itu adalah hal hal yang makin mempersulit kepolisian.
Namun demikian saya menduga bahwa.
Bahwa sebetulnya kasus ini juga cukup mudah mengingat.
Berita acara sudah pernah dibuat, konstruksi kasus sudah pernah juga disusun.
Dan disepakati oleh pengadilan melalui pemeriksaan di pengadilan.
Dengan kata lain, polisi tidak mulai dari nol sama sekali.
Juga ada 8 orang yang tentu akan bersedia memberikan keterangan.
Demikian juga masyarakat seperti kepala desa.
Itu adalah modal kapital yang perlu diutilisasi oleh kepolisian.
Adalah kemauan dari kepolisian yang selama ini kelihatannya tertampar ya.
Melalui film yang sudah dibuat oleh masyarakat juga.
Yang dalam hal ini tentu saja merefleksikan pekerjaan kepolisian sendiri.
Karena kan ini terakhir juga dikabarkan 8 terpidana ini.
Menarik kembali BAP yang sebelumnya disampaikan ke pihak Polres Cirebon.
Begitu di hadapan penyidik Polda Jawa Barat.
Ini kalau Anda menangkap konteksnya.
Pemeriksaan ulang ini bakal mengubah secara keseluruhan konstruksi perkara atau gimana?
Ada pemberian keterangan baru yang dilakukan oleh 8 orang ini.
Tidak juga mengubah putusan.
Saya menduga kalau misalnya sekarang ini.
Ketika polisi bertanya lagi kepada 8 orang.
Karena masih beranggapan bahwa apa pun yang mereka katakan itu.
Akan mempengaruhi vonis mereka.
Dengan kata lain ada kemungkinan misalnya mereka.
Sudah mendapatkan janji dari lapas.
Yang akan mendapatkan program asimilasi bisa.
Khawatir ya, sehingga kemudian lalu mereka memilih diam.
Perhatikan bahwa psikologi orang warga binaan.
Kan tentu tidak sebebas kalau kita berada di luar ya.
Nah, untuk itu maka pendekatan apa namanya.
Rapor itu penting dilakukan oleh kepolisian.
Jangan hanya pas perlu saja untuk kemudian.
Atau ada hal lain yang bisa saja berpotensi terjadi?
Ya, kalaupun misalnya mereka memberikan keterangan.
Akibat memori yang makin menurun.
Saya bayangkan kalau misalnya pun 8 tahun lalu.
Sekarang sudah 8 tahun berlalu, sudah.
Jadi itu harus dimaklumi.
Jangan terlalu tradisional ya atau konservatif.
Karena ketika ada interpretasi atas fakta fakta baru.
Kami ini hanya bisa menerjemahkan hukum.
Yang dirasakan oleh pemerintahan desa.
Juga tidak ditunjukkan atau tidak dipublikasikan.
Mengupayakan mencari 3 DPO ini, Pak?
Apa usahanya dan koordinasi yang dilakukan oleh otoritas?
Dengan otoritas setempat, Pak Sulaiman?
Selalu update ke warga.
Kami kembangkan. Tapi selama ini.
Depo itu nggak ada di Banjarbangunan kan.
Oke, dan dari kasus ini.
Peradilannya untuk 8 terpidana ini.
Apakah kemungkinan akan ada pasal lain?
Yang bakal dijerat untuk 3 DPO ini?
Prof. Adrian, 8 terpidana ini kan
Yang masih statusnya buron begitu.
Tapi lebih kepada bahwa apa.
Dengan kata lain, ketika nanti ada
Melarikan diri dari tangan tangan hukum.
Sudah makin bertambah begitu.
Ada tantangan data minim.
Anda merasa ini terkesan terburu-buru? Nah, dengan
Dipikir persoalannya sudah hilang.
Sehingga Koperwas bisa memberikan ikut membantu solusinya.
Antara kasus kejadian itu.
Karena film begitu yang muncul.
Dengan mantan suhu yang 2016.
Hal apa yang harus diperhatikan betul?
Dan selesai dalam waktu yang tidak lama.
Selama 8 tahun yang lalu.
Piring kotor yang dikerjakan oleh.
Dan kemudian lalu tidak lagi mempersoalkannya.
Dilalah ada orang yang ternyata menggugatnya.
Prof. Wahyu Rudanto untuk mengingatkan nih.
Puncak gunung es yang kelihatan saja, Prof.
Yang hanya karena tidak diviralkan.
Orang sudah teralih pada hal yang lain.
Lalu kemudian menganggap bahwa soal sudah selesai.
Kompolnas perlu mendorong agar pengawasannya.
Menjadi lebih sustain dan lebih komprehensif.
Oke, boleh direspon Pak Wahyu.
Ada kemungkinan nanti ada kasus-kasus serupa.
Mirip Vina sebelum 7 hari akan muncul lagi.
Beberapa yang masuk ke kami yang kasus di apa.
Nanti pasti nanti juga akan lagi.
Tapi ada tindak lanjut lebih.
Dan sedang ditangani oleh Polda Jawa Barat.